Ada apa ini? Apa maksud antum datang kemari beramai-ramai? Antum. Di sini nggak ada yang namanya antum. Hah? Emang kacang. Anda juga acil.
Maksud antum datang kemari beramai-ramai?
Sabarlah engkau ya Muhammad, dan tiadalah kesabaran engkau itu.
Melainkan dengan pertolongan Allah. Dan janganlah engkau berduka cita terhadap mereka itu.
Dan jangan pula sempit hati atau keluh kesah disebabkan tipu daya mereka itu.
Maha benar Allah dengan segala firman-Nya.
Kalian itu bukan santri lagi.
Jadi bersikaplah seperti seharusnya.
Semua para santri itu sekarang melihat kalian untuk contoh.
Ini ada beberapa buku peninggalan Ustadz Sepuh.
Kalian bisa baca.
Umi rasa masa adaptasi kalian sudah selesai.
Dan sekarang waktunya kalian untuk mengurusi para santri.
Man, kebangetan banget deh si Fengki sama soib-soibnya tuh.
Lihat aja, ane bakalan bales.
Gempa, Man, gempa, Man.
Guntur, Guntur, Mas.
Muru kali.
Ke rumah.
Ya.
Sudah.
umi gempa umi
umi gempa umi
Man.
Kita harus lapor Bang Faruk, Bang.
Bang, ini penyerangan namanya, Bang.
Ada apa? Tidak lihat Anda lagi ngapain?
Iko gawat. Gawat udah, Ustaz.
ustadz pesan dari kita
Pesantren kita diserang, Bang Ustadz.
Lepasin dulu, lepasin. Lepasin dulu.
Ada apa diserang-diserang? Memang zaman Majapahit.
Iko penting udah Ustadz.
Capek juga kita.
Sini nih tempatnya nih.
Aneh di depan. Kan.
Antum anak.
Tahun depan ada fenomena.
Kudu harus ngadepinnya beginian, Bang Ustadz.
Ruponyo si Pengki ngadu sama anak buahnya.
Apaan sih, Dut?
Apa maksud antum datang kemari beramai-ramai?
Di sini nggak ada yang namanya antum.
Banyak ya kan?
Ana tidak maksud kenalan.
Yang ana tanya, apa maksud antum datang kemari beramai-ramai?
Lagi marit aja, lagi sakit.
Minta di.
Jenguknya sama orang satu kelurahan.
Panggil Faang, bilang ada yang jenguk satu kelurahan.
Bikin partai.
Ini teh kalian teh pada ngapain ke sini?
Jarene abang sakit, ya.
Kita sudah siap sedia, Bang.
Buat tinggal sini untuk jagain abang.
Saya alhamdulillah baik-baik aja di sini.
Mendingan kalian urusin base camp.
Kalian gak usah tinggal di pesantren, gak usah.
Udah lurusin niat aja di base camp, oke?
Nurut-nurut aja apa kata abang pokoknya, ya nggak?
Bagus.
Oh iya, sekarang kalian pulang aja.
Saya juga di sini masih banyak urusan.
Terus ingat satu hal.
Sholat jangan ditinggal ya.
Kami siap datang.
Anak funky sohib sohibnya kagak ada yang benar.
Kagak ada yang beres.
Benar banget tuh Bang Ustadz.
Ini banyak juga nih.
Allahu Akbar. Ini orang apa setan ya?
Ya orang lah, Mak.
Masa saya ini setan?
Mak, saya ini nyalain AC kenapa mati semua sih, Mak?
Kan udah dibilangin, Bu.
Rumah kita ini watt listriknya kecil.
Jadi mati lampu deh.
Tapi saya ini gerah, Mak.
Saya ini nggak bisa tidur kalau gerah begini.
Mak mau kan?